Ini mata masih pada terang-terang banget. Nih Rena sama Askara. Bobo dong, yuk.
Sus nggak usah nungguin aku.
Mau tidur sendiri aja. Ya nggak mungkin dong. Terus.
Ninggalin Rena di sini. Nanti kalau Mama Andin udah balik ke sini baru nanti.
Udah balik ke kamar. Ya Miss Kiki ya? Iya dong, kan ini tuh Dede Askara tuh masih melek. Nah nanti kalau Dede Askara udah bobo.
Menyatakan cinta ke saya, jujur saya bingung.
Saya juga gak mau kamu menjauh dari saya kalau jawaban saya mengecewakan kamu.
Ma? Kenapa? Kamu ngelamunin apa? Ada yang kamu pikirin? Soal Bella, Ma. Loh, kenapa dengan
Mbak Bella? Gimana ya ceritanya ya? Iya, tadi tuh Bella nyatain cinta ke aku, Ma. Waktu kita ziarah ke makamnya Catherine.
Lagi. Ya nggak apa-apa, Ren. Hati itu kan memang nggak bisa dipaksa.
Mama tahu sampai sekarang hati kamu itu masih dengan Mbak Catherine, ya kan?
Mama cuma mau bilang, Ren, kewajiban kamu sama Mbak Catherine itu sudah selesai.
Sekarang kamu itu harus melanjutkan hidup kamu.
Kamu harus bahagia.
Dan Allah tidak mengharamkan untuk itu, Ren.
Kamu juga tidak mengkhianati Mbak Catherine.
Kecuali kalau kamu itu mengkhianati Mbak Catherine waktu Mbak Catherine itu masih hidup.
Kita nggak boleh mengharamkan apa yang Allah aja nggak larang buat kita, Ren.
Kamu yakin suara aku bagus?
Ini aja sampai saya rekam.
Aku nggak tahu, Ma, apa aku udah move on atau belum sama Catherine.
Untuk aku membuka hati buat Bella.
Kayaknya belum bisa, Ma.
Aku juga gak tahu harus jawab apa ketika Bella menyatakan cinta ke aku tadi.
Iya, memang perlu waktu, Ren.
Semoga Allah memberikan yang terbaik buat kamu.
Ya udah, Mama mau siapin makan malam buat Mbak Bella.
Aku pelan-pelan kok, Mas.
Biar nggak terlalu sakit.
Itu luka lama.
Cuma tetap aja harus diobatin.
Nanti jadinya infeksi.
Cintaku.
Segala tentangmu di hati.
Dengar.
Di dalam hatiku.
Kamu berubah tau, Mas.
Setelah kamu amnesia.
Sama orang yang aku kenal. Aldebaran Alfahri.
Hatiku hanyalah untukmu. Suara hatiku di sini.
Kamu jangan ngeliatin aku terus dong.
Aku malu tau diliatin terus.
Siapa yang ngeliatin kamu?
Oh enggak ya, aku kepedean ya.
Ngelirik-ngelirik dikit juga gak apa-apa.
Kamu kok senyum-senyum terus ya dari tadi ya?
Kamu udah balik lagi ke sini.
Terus aku bisa ngurusin kamu lagi.
Masih lama gak?
Saya udah ngantuk kayaknya.
Masih lama, Mas.
Kamu gak mau lama-lama sama aku ya?
Aku emang sengaja lama-lamain.
Supaya aku bisa memandang wajah kamu lebih lama.
Hatiku. Aduh, ini mata masih pada terang-terang banget.
Rena sama Askara.
Bobok dong. Yuk bobo yuk.
Sus nggak usah nungguin aku.
Aku mau tidur sendiri aja.
Terus ninggalin Rena di sini.
Nanti kalau Mama Andin udah balik ke sini baru.
Nanti Ncus juga balik ke kamar.
Kan ini tuh Dede Askara tuh masih melek.
Mama udah ke sini.
Baru deh Miss Kiki ikut sama Sus Mirna.
Pak Rija yang ngechat gue.
Tadi saya nggak ikut makan malam.
Sekarang saya malah lapar.
Masih ada makanan nggak ya?
Ini orang ya bikin gua kagak tenang aja dah.
Kenapa kok tiba-tiba mukanya langsung gelisah kayak gitu habis baca chat?
Dapat chat dari siapa?
Orang ditanya kok malah nggak jawab sih, dapet chat dari siapa?
Gak usah rahasia-rahasiaan deh sama Kiki.
Kiki gak seneng nih dibikin penasaran kayak gini, ngomong ke Mbak Mir.
Kalau gue ceritain.
Gak usah cerita deh, ntar lo lihat sendiri.
Tapi lu jangan cengin gue.
Jangan lo cie-ciein gue.
Pantau gue bawa lu sama Uya ke KUA.
Tadi saya nggak ikut makan malam.
Sekarang saya malah lapar.
Masih ada makanan nggak ya?
Udah aku obatin.
Sekarang kamu istirahat ya.